Kita beralih ke informasi selanjutnya, ini ada belasan ibu muda di Magelang, Jawa Tengah yang menjadi korban keracunan setelah mengkonsumsi jamu tradisional untuk menambah air susu ibu atau ASI.
Ya, dan akibat dari kejadian ini, para korban terpaksa mendapatkan perawatan secara intensif di rumah sakit umum daerah setempat.
Hingga Selasa siang, 11 ibu muda warga Dusun Treko, Desa Senden, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah, mendapatkan perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah Muntilan, Magelang lantaran menderita keracunan.
Diduga sebelum kejadian, belasan korban tersebut mengonsumsi jamu tradisional untuk menambah air susu ibu atau ASI pada Senin pagi.
Namun selama beberapa jam mereka merasakan pusing. Gemeter.
Dari keterangan pihak rumah sakit, 11 korban tersebut masuk ke rumah sakit pada Senin sore.
Hingga dini hari.
Umumnya, para korban mengalami gejala yang hampir sama, yakni mual, muntah, dan pusing.
Kondisi pasien cukup baik, walaupun lemah, tapi sudah tidak muntah.
Sudah cukup baik kondisinya, tapi masih kita observasi.
Sementara itu, pihak kepolisian Resort Magelang mengamankan pembuat jamu berinisial.
Serta beberapa barang bukti, antara lain alat penumbuk, botol jamu, dan beberapa bungkus jamu sasetan.
Jadi kemarin kami menerima laporan bahwa salah satu desa di Kecamatan Mungkid ada korban keracunan, diduga keracunan minum jamu.
Yang sekarang.
Masih kita tangani.
Kini 11 warga korban keracunan masih dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Muntilan.